Anak-anak Panti Asuhan Al-Amin tampak gembira karena menu makan siang mereka Rabu 9 Maret tidak hanya tahu dan tempe.
Kali ini mereka juga bisa menyantap ikan, daging, dan buah.
Anak-anak di panti asuhan di Jalan Embong, Kota Bandung ini memang merasakan dampak kenaikan harga bahan pokok akhir-akhir ini.
Biasanya untuk kebutuhan makan seminggu, pengelola panti mengeluarkan biaya 800.000 hingga 1 juta rupiah.
Biaya tersebut sudah memenuhi kebutuhan pangan seperti minyak goreng, lauk pauk, sayur hingga buah-buahan.
Namun kenaikan harga sejumlah komoditas membuat pengelola panti mengurangi pembelian buah.
Pihak panti pun harus mengalihkan biaya operasional lain untuk memenuhi kebutuhan makan 28 anak asuh di sini.
Yang kebutuhan lain yang agak terpinggir itu untuk biaya sekolah malah sekarang.
Yang tadinya kita bayar tepat waktu, ya sekarang agak mengundur, gitu, agak telat itu untuk bayar.
Bayaran-bayaran sekolah itu.
Tapi ya alhamdulillah karena berkurangnya donatur itu.
Jadi agak sedikit telat untuk pembayaran ke sekolah itu.
Karena untuk difokuskan dulu untuk keperluan makan anak-anak setiap harinya itu.
Hal senada turut dirasakan pengelola panti sosial Tresna Werda Budi Pertiwi di Jalan Sancang, Kota Bandung.
Sebelumnya, banyak donatur yang membantu menyediakan bahan pangan untuk 16 warga lanjut usia yang dirawat di sini.
Yang diambil dari dana operasional untuk belanja bahan makanan sehari-hari.
Pengelola panti mengatakan saat ini minyak goreng menjadi komoditas yang sulit didapat.
Selain itu, stok gula pasir dan lauk pauk kalengan juga terus menipis.
Meski mengalami kesulitan, pengelola panti sebisa mungkin tidak mengubah menu makanan yang disajikan sehari-hari.
Kalau nenek sudah menjadi kebiasaan itu akan protes.
Contoh kecil ini saya jok aja ya, tapi memang kenyataan contoh.
Misalkan semua makan tempe nih, ternyata tempenya tuh dipotong.
Nah dia ada yang istilahnya nggak mau, harus diganti.
Nah itu hal yang kecil ya, kalau menurut kita itu tidak seberapa, tapi itu berdampak kan.
Ya, jadi karena sudah terbiasa kami tetap bukan mengurangi, baik segala macamnya kami tidak kurangi.
Tapi otomatis dana yang memang sudah terkumpul itu kami bagi-bagi lagi, kami hitung lagi.
Supaya mencukupi kehidupan.
Saat ini harga sejumlah komoditas pangan di Kota Bandung memang mengalami kenaikan.
Seperti harga telur ayam yang naik dari Rp22.000 menjadi Rp26.000 per kilogram.
Serta cabai rawit yang naik dari Rp40.000 menjadi Rp80.000 per kilogram.
Kenaikan harga ini diprediksi terus berlangsung hingga memasuki Ramadan dan Idul Fitri mendatang.
Laisa Nisa, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.